Berlangsung sejak Kamis di Yogyakarta.
Rangkaian acara pernikahan putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Kaesang Pangarep dan Erina Gudono memasuki acara puncaknya pada Minggu malam.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana tiba di Puro Mangkunegaran.
Sekitar pukul 18.45 waktu Indonesia Barat.
Dengan mengendarai mobil sedan dengan nomor polisi B1342 RFT.
Jokowi langsung masuk ke ruang holding transit pengantin.
Yang berada tepat di depan pendopo Puro Mangkunegaran.
Sementara itu sang pengantin, Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Tampak menggunakan busana sikepan.
Kaesang memakai busana sikepan warna merah dan topi kuluk.
Yang merupakan penutup kepala khas Raja-Raja Mataram Islam.
Sedangkan Erina memakai kebaya warna merah dengan payet warna emas.
Kaesang dan Erina masuk area Puro Mangkunegaran.
Didampingi pihak keluarga, yakni orang tua Kaesang dan ibunda serta kakak Erina.
Berlangsung di Pura Mangkunegaran Solo, Jawa Tengah.
Acara resepsi atau tasyakuran pernikahan sesi kedua atau sesi malam ini.
Dihadiri sejumlah tokoh nasional.
Di antaranya Presiden RI kelima Megawati Soekarno Putri.
Dan juga Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
SBY pun memberikan sebuah pesan untuk kedua pengantin.
Kaesang dan Mbak Erina, saya selaku orang tua.
Tentu punya pengalaman berumah tangga dengan almarhumah Ibu Ani dulu.
Harapan saya sebagai orang tua kepada Mas Kaesang dan Mbak Erina adalah.
Ada tiga tiang yang baik untuk mengokohkan rumah tangga dan perkawinan.
Satu, love. Ikatlah dengan cinta.
Yang kedua, share.
Berbagi suami dan istri dan putra-putrinya kelak.
Saling peduli, saling mengasihi, dan semuanya menuju ke masa depan rumah tangga yang baik.
Itu doa saya dan mudah-mudahan dengan itu semua kokoh abadi perkawinan Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Dua wakil presiden era pemerintahan SBY.
Budiono dan Jusuf Kalla juga terlihat memberikan selamat kepada kedua pengantin.
Di lokasi resepsi tampak sejumlah menteri juga hadir.
Di antaranya Menteri BUMN Erick Thohir.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Dan juga Menko Polhukam Mahfud MD.
Sementara itu, Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar menyoroti banyaknya pihak dari semua kalangan.
Yang diundang dalam acara resepsi pernikahan putra.

Menurut Gus Imin, ajang ini juga dapat dijadikan silaturahmi antar elit politik di Indonesia.
Forum yang terbaik di Republik ini adalah forum kawinan, mantenan, sunatan, sama tahlilan.
Nah, forum ini cair, tidak ada sekat politik, tidak ada sekat kompetisi.
Karena itu peristiwa semacam ini kesempatan untuk membuka hati kita semua.
Untuk tidak ada.
Perbedaan, persaingan, semuanya sama.
Satu barisan kekeluargaan.
Dan terlihat tadi di dalam ya.
Terlihat di dalam semua tadi.
Kekeluargaan itu begitu terasa.
Ada Bu Mega, ada Pak SBY, ada kita semua.
Tidak hanya pejabat negara,
Chairman City Corp Hairul Tanjung juga hadir dalam acara resepsi pernikahan.
Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Dengan mengenakan jas hitam,
CT hadir didampingi istri, Anita Ratnasari Tanjung.